Warga Dusun Jandir, Desa Batang Batang Laok, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Dihebohkan dengan munculnya lumpur panas dari dalam sumur milik Nawawi, warga setempat.
Kabar tersebut langsung tersebar dan mendorong warga sejumlah desa untuk berdatangan ke lokasi.
Warga bahkan tanpa merasa takut mencoba membuktikannya dengan menyulut korek.
Beberapa warga juga mencoba dengan membakar jagung.
Saya kaget aja, ya ada orang gali sumur, tahu-taunya ada keluar gas.
Menurut Nawawi, temuan lumpur panas tersebut terjadi saat ia hendak mencari sumber air bersih dengan membuat sumur bor.